Sementara itu, pembagian daging kurban di Pengadilan Negeri Surabaya.
Senin siang berlangsung ricuh.
Ratusan warga terlibat saling dorong hingga anak-anak dan orang tua harus terjepit.
Kericuan juga membuat seorang anggota polisi marah-marah.
Akibat warga yang susah ditertibkan.
Terus sekarang ke mana Bu anaknya?
Gak tahu, lagi ini apa kok?
Udah dicari, Bu?
Udah nggak ada, Pak. Ya apa iki, Pak? Berapa?
Berapa orang, Bu, anaknya yang tadi?
Berapa, Bu, anaknya, Bu?
Tangisan Rodiah, warga Tembok Surabaya ini pecah setelah mengetahui anaknya hilang.
Di tengah kerumunan warga yang sedang mengantre pembagian daging kurban di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dia menyalahkan panitia karena memisahkan antrean orang dewasa dengan anak-anak.
Hingga anaknya yang baru berusia 6 tahun itu hilang.
Tetapi beberapa saat kemudian Rodiah memutuskan pulang.
Karena ternyata dia mendapatkan kabar anaknya sudah pulang bersama teman-temannya.
Beginilah suasana.
Pembagian daging kurban di Pengadilan Negeri Surabaya pada Senin siang.
Ribuan warga berebut antre terdepan untuk mendapatkan kupon dan menukarnya dengan daging kurban.
Riuhnya suasana membuat sejumlah anak-anak dan orang tua terjepit.
Kejadian ini juga membuat panitia kurban kewalahan.
Sementara seorang anggota polisi justru marah-marah.
Lantaran dia menganggap warga yang mengantri daging ini tidak dapat diatur.
Meskipun harus mengantri berjam-jam dan kepanasan, sejumlah warga tetap
Mengantre dengan membawa anak balitanya seakan tidak peduli dengan kondisi yang berdesakan.
Pengadilan Negeri Surabaya menyembelih 8 ekor sapi dan 5 ekor kambing kurban.
Pengadilan Negeri juga membagikan sebanyak 1.600.
Kupon daging kurban kepada warga miskin.
Sejumlah warga akhirnya mengaku kecewa karena kehabisan kupon.
Mereka mengaku sudah mengantri selama berjam-jam tetapi tidak dapat masuk ke halaman pengadilan negeri.
Karena ternyata semua jatah daging sudah habis dibagikan.